Dalam memutuskan perkara akan mempengaruhi hidup seseorang.
Yang saya hormati para gubernur,
Jadi dalam jangka pendek, integrasi data stok, neraca pangan daerah itu harus betul-betul dipegang.
Jadi semakin ada kontroversi, semakin ada sesuatu yang polemik, pasti netizen ikut terbawa ke sana.
Ini juga banyak objek-objek yang perlu kita.